Kita ke Kalimantan, tim SAR gabungan pencarian kapal motor Pisces.
Yang tenggelam di perairan Tanjung Selatan, Kalimantan Selatan.
Mengevakuasi korban selamat bernama Endro.
Atas temuan ini, total korban selamat menjadi 3 orang.
Sementara korban tewas yang berhasil ditemukan 4 orang.
Dan 30 lainnya masih dalam pencarian.
Saat ditemukan korban Endro dalam kondisi lemah dan syok.
Lantaran terombang-ambing di lautan selama 4 hari.
Hingga akhirnya ditemukan kapal nelayan KM Bunga Tanjung.
Endro langsung dievakuasi oleh tim Basarnas Banjarmasin.
Untuk menjalani perawatan di kantor SAR Banjarmasin.
Selama terombang-ambing, Endro bertahan di atas box ikan.
Menurut Endro, saat kejadian terjadi kebakaran di salah satu ruang kapal.
Dan membuat penumpang panik hingga harus terjun ke laut.
Saya hidup ngapung di air.
Perkiraan 8 hari.
Ngumpul sama temen-temen 4 hari.
Buat nahan rasa haus.
Ngumpul sama temen-temen 4 hari.
Buat nahan rasa haus.
Memang saya minum air kencingnya saya sendiri.
Kalau ada ikan yang loncat, saya makan.
Pokoknya selama 8 hari itu saya makan ikan cuma satu.
Yang saya sering minum itu 2 hari sekali kencing.
Air kencing saya minumin sendiri.
Yang hidup lah. Waktu saya tinggal itu.
Banyak yang hidup.
Namanya si kapten. Banyak yang hidup.
Tapi keselanjutannya saya kurang tahu. Masalahnya saya memutuskan untuk berpencar sih.
Saya memutuskan untuk berpencar. Sampai 3 hari kok nggak ada bantuan sama sekali.
Hingga kini Basarnas Banjarmasin terus melakukan pencarian kapal motor Pisces menggunakan dua kapal milik TNI AL dan menggunakan pesawat milik TNI AU untuk menyisir sekitar kawasan Tanjung Selatan Kalsel.
Sebanyak 150 tim SAR gabungan dikerahkan untuk pencarian ini.
Tenggelamnya kapal motor Pisces asal Pekalongan yang membawa 37 penumpang ini baru diterima petugas kantor SAR Banjarmasin pada 31 Juli 2019 pukul 16 waktu Indonesia Tengah.
Kapal bertolak dari Pekalongan menuju Selat Makassar pada Selasa 30 Juli 2019.
Sinyal kapal diduga rusak sehingga tidak terdeteksi Basarnas.
Dari jumlah tersebut, 4 penumpang dilaporkan tewas tenggelam.
3 penumpang selamat dan sisanya 31 penumpang masih dalam pencarian. Nanik Hayati, Banjarmasin, Kalimantan Selatan.